Lion Air berkeberatan atas sanksi Kementerian Perhubungan yang membekukan pelaksana ground handling kepada Lion Group.
Presiden Direktur Lion Air Edward Sirait menggelar konferensi pers pada Kamis 19 Mei.
Ia mengatakan sanksi ini mengacaukan kehidupan pegawainya maupun pegawai yang bekerja pada pemasok Lion Group.
Menurut Sirait, kesalahan perorangan tidak bisa dijadikan alat untuk menghukum institusi.
Pihaknya merasa diperlakukan tidak adil dan mereka akan menuntut keadilan atas hukuman yang dikenakan.
Ia juga menyatakan 5 hari tidak mungkin untuk memindahkan pelaksanaan ground handling di Bandara Soekarno-Hatta.
Karena akan melibatkan kurang lebih 10.000 pekerja.
Melakukan sanksi, Lion Air akan mencari perusahaan lain. 5 hari ini kita tetap melakukan langkah-langkah untuk plan B.
Tetap pasti karena kita harus jamin setelah 5 hari apa pun nantinya kita harus jalan.
Apakah akan berubah, Pak, dari ground handling ke self handling aja gitu, Pak?
Saya belum bisa mengatakan karena kami akan tetap bertahan tidak menerima sanksi itu.
Tapi kan keputusan nanti ada.
Bisa juga keputusan dari tempat lain mengatakan jangan dulu diberlakukan sampai ada investigasi lebih lanjut. Sudah ada ancang-ancang, Pak.